Ya ditetapkan sebagai.
Kota dengan kinerja terbaik di Indonesia.
Warga Semarang harus sehat, warga Semarang harus pinter.
Dan warga Semarang secara ekonomi harus mampu lebih baik.